Setelah sukses dengan Kampung Warna-Warni dan Kampung 3D-nya.
Kota Malang kembali menambah satu lagi koleksi destinasi wisata kampungnya.
Ya, sebuah kampung dicat dengan warna dasar biru sebagai ikon kebanggaan klub Arema FC.
Kampung Biru Arema namanya.
Selain menjadi kebanggaan kesebelasannya,
Kampung ini diharapkan mendorong destinasi wisata baru di Kota Malang. Siapa yang tidak tahu Arema FC? Ya, mendengar klub kebanggaan warga Kota Malang ini yang terlintas pertama kali adalah warna dasar biru dengan lambang seekor singanya. Nah, warna biru inilah yang menginspirasi warga.
Kampung Arema mengecat semua rumahnya dengan warna biru. Kampung Biru Arema dapat Anda temukan di wilayah.
Bersebelahan dengan kampung tematik warna-warni dan kampung 3D. Setiap rumah di kampung ini dicat biru-biru.
Mulai halaman depan, tembok hingga genteng rumahnya.
Kurang lebih 500 rumah yang dicat dengan warna yang sama.
Penampilan baru ini membuat sebagian warga merasa bangga.
Karena kesan kumuh dan padat sudah mulai terkikis dengan adanya kampung biru ini.
Apalagi ke depan ikon legenda Arema.
Zaman Galatama hingga saat ini akan menghiasi rumah mereka.
tapi kalau cuma warna aja kan nggak menarik ya
Kalau cuma warna aja kan nggak menarik ya. Kalau tahu ntar kalau ada gambar atau apa.
Ide merubah kampung menjadi warna biru bermula dari kecintaan warga kampung.
Terhadap klub kebanggaannya Arema.
Dengan adanya Kampung Arema.
Antusiasnya warga itu tiap hari Minggu itu ada kerja bakti massal.
Untuk menunjang Kampung Biru Arema ini.
Sehingga perekonomian semua jadi kita terangkat kita bisa.
Rencananya kampung ini akan lebih dipercantik.
Dengan sejumlah fasilitas bermain agar menjadi destinasi kampung unik.
Bagi para wisatawan lokal dan mancanegara. Abdul Malik, Malang.